Subhanahu wa taala kita bisa berkumpul hari ini dan kami ingin mengucapkan terima kasih. Sebelum Pak Anies menyampaikan pidatonya, saya ingin atas nama seluruh tim Pak Anies dan kami memohon maaf jika dalam perjalanan kami mungkin ada salah-salah kata, tindakan, dan perbuatan yang menyinggung perasaan atau mengganggu dari masyarakat Jakarta.
Tapi kita ingin menggarisbawahi seperti apa yang disampaikan.
Pak Sumarno tadi bahwa ini adalah kemenangan warga Jakarta, kemenangan kita semua, kemenangan demokrasi, kemenangan Pancasila, dan insya Allah ini kita bisa rawat 5 tahun ke depan.
Tanpa berpanjang lebar, mari kita sambut Gubernur yang sudah ditetapkan DKI Jakarta 2017-2022, saudara saya Anies Baswedan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk semuanya. Yang saya hormati Ketua dan anggota KPU DKI Jakarta serta seluruh tamu-tamu terhormat.
Pertama, terima kasih kepada KPU yang telah menyelenggarakan pilkada ini dengan cara yang seksama, dengan cara yang baik, dan insya Allah bisa menjadi contoh di dalam penyelenggaraan KPU pilkada di berbagai tempat di Indonesia.
Pilkada selalu dinamis, seperti tadi disampaikan.
Bagi penyelenggara selalu berhadapan dengan semua pihak yang menuntut A, B, C.
Dan KPU harus selalu bertindak adil, bertindak netral, menjaga agar semua prosedur ditaati dengan baik, bukan untuk memuaskan satu dua pihak, tapi untuk memastikan tata tertib aturan berjalan, keadilan dilaksanakan, dan alhamdulillah KPU menjalankan ini dengan baik.
Kami ingin sampaikan terima kasih.
Dan tadi dipesankan KPU itu biasanya diingat.
Masa pilkada dilupakan pasca pilkada.
Insya Allah nggak dilupakan nanti, Pak.
Nanti kita pastikan saat pelantikan beliau-beliau ada kursinya di depan.
Kemarin-kemarin juga sebetulnya mau diajak Pak kalau ada pertemuan, tapi kalau diajak nanti Bapak ketemu masalah rame nanti Pak.
Sempat dipanggil pula kemarin ya Pak ya.
Jadi kita ingin agar suasana demokratis di Jakarta.
Yang pada tanggal 19 kemarin.
Kita berhasil menunjuk.
Kepada diri kita sendiri, warga Jakarta, dan warga Indonesia.
Tenang, berjalan dengan sejuk.
Dan Bapak
Seringkali sebenarnya tidak beralasan.
Kami berdua jalan ke kampung-kampung.
Tidak ada alasan untuk kita.
Curiga akan ada kekerasan, tidak ada.
Alasan akan ada konflik.
Tidak ada. Bagi kita yang
Sering berinteraksi di lapangan.
Suasananya tenang dan damai.
Karena itu kami merasa sangat yakin.
Bahwa modal kemarin.
Bukan kemudian kejutan.
Kalau kami merasanya damai.
Pilkada itu bukan kejutan, itu adalah.
Pembuktian bahwa selama ini.
Memang kita selalu damai.
Selalu nyaman, selalu sejuk.
Lalu ke depan.
Amanat yang diembankan kepada kami berdua.
Bukanlah amanat yang kecil.
Amanat yang amat besar.
Kami masih menunggu.
Karena itu kami mengharap pada bapak-bapak, ibu semuanya.
Seperti juga pilkada kemarin.
Hanya datang karena pertolongan dari Allah.
Saya hold sebentar ya.
Menyampaikan aspirasi.
Ia bersyukur bahwa pilkada kemarin telah berjalan secara damai, lancar, dan aman.
Sementara tadi kita juga telah mendengarkan kata sambutan dan juga aspirasi dari Ketua KPU, Bapak Sumarno.
Ia memberikan aspirasinya, pesan-pesan dan juga harapannya.
Bahwa pasangan gubernur yang dipilih oleh rakyat, Bapak Anies Baswedan dan Bapak Sandiaga Uno ini.
Yang dipilih oleh warga Jakarta adalah pilihan yang tepat.
Tadi juga telah dilaksanakan.
Penyerahan hasil audit dana kampanye paslon Gubernur DKI.
Sementara itu, Ahok dan Djarot sudah sejak awal menyatakan bahwa mereka tidak akan hadir di acara rapat pleno penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta terpilih untuk periode 2017 hingga 2020.
Dan telah diwakili oleh Sekda DKI Saifullah.
Kita akan bergabung kembali.
Di penetapan Gubernur DKI terpilih rapat pleno terbuka.
mereka berharap umpamu untuk selalu berhenti merawat anggota
agar jangan cahitdepalatcome alone dianggara jelaatuk ke colonies washington
dari persona melihat ni seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga di pilihan perundangan indonesia tidak baru kepada sekolah gini pyotri telusu dki dan bar
Jadi dalam kesempatan ini saya ingin menyampaikan atas nama pasangan Anies Sandi dan seluruh tim yang selama ini bekerja.
Pertama, kami ingin menyampaikan terima kasih apresiasi kepada semua pihak.
Baik Pemda Jakarta, baik dari Polda, dari Kodam, dari Kejaksaan.
Dan seluruh aparatur pemerintah yang telah menyiapkan semua infrastrukturnya sehingga perhelatan besar kemarin berjalan dengan baik dan tuntas sampai kita saksikan hari ini.
Yang kedua kepada seluruh masyarakat Jakarta.
Masyarakat Jakarta yang berpartisipasi, baik yang mendukung pasangan calon nomor 1, pasangan calon nomor 2, maupun pasangan calon nomor 3.
Proses kampanye yang berjalan relatif damai.
Adalah kerja bersama seluruh warga Jakarta.
Apa pun pilihan yang mereka lakukan.
Karena itu kami menyampaikan terima kasih, apresiasi.
Dan yang ketiga adalah kepada semua yang bekerja, bergerak membantu pasangan calon nomor 3.
Alhamdulillah, kerja besar itu hari ini tuntas.
Kerja besar itu hari ini telah tercapai.
Kita bersyukur dan kita ingin tegaskan kemenangannya.
Kemenangan bersama yang insya Allah akan memberikan manfaat kepada semuanya.
Dan secara khusus nanti malam kita akan ada acara tasakuran kecil.
Mensyukuri apa yang sudah kita lewati.
Tapi izinkan dalam kesempatan ini kami menyampaikan apresiasi terima kasih kepada Bapak Agus Yudhoyono dan Ibu Sylviana Murni.
Yang telah menjadi bagian dari proses ini.
Yang kedua kepada Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dan Bapak Djarot yang telah juga bersama-sama kita sampai di putaran kedua hingga tuntas.
Dan seluruh pendukung yang terlibat di dalam pemenangan ini.
Insya Allah pelajaran demokrasi yang kita lakukan di Jakarta memberikan manfaat.
Dan sekali lagi kami yang akan meneruskan perjalanan ini beberapa bulan ke depan sampai dengan pelantikan.
Mohon didoakan agar dimudahkan perjalanannya.
Di dalam menjalankan amanah.
Dan insya Allah sebesar apa pun tugas.
Bila pertolongan Allah datang, maka dia tidak terasa berat.
Tapi terasa ringan dalam menjalankannya.
Demikian barangkali dari kami.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.